Wah, banyak sekali nih pilihan makanan di Bikin Lapar Festival.
Dan memang sesuai dengan namanya ya, bikin lapar.
Mulai dari makanan ringan hingga makanan berat tersedia nih di depan mata.
Lihat-lihat dulu kali.
September Ceria kali ini ditutup dengan Bikin Lapar Festival.
Yang digelar di Transpark Juanda Bekasi, Jawa Barat.
Mulai 28 September hingga 1 Oktober.
Festival ini merupakan kolaborasi Trans TV dan Mall di bawah naungan Trans Group.
Ada 80 pilihan makanan yang bisa dinikmati.
Tanpa harus berpindah lokasi.
Cocok nih bagi Anda yang suka bingung mau makan apa.
Bagi yang belum sempat berkunjung ke Bikin Lapar Festival,
Tidak usah khawatir karena festival kuliner ini akan diadakan 2 bulan sekali di seluruh Indonesia.
Yang jelas Bikin Lapar Festival bakalan terus ada.
Setiap ya 2 bulan sekali lah di grupnya kita.
Cuman untuk tempatnya itu masih rahasia.
Saya tertarik dengan gerai yang dari tadi dikerumuni pengunjung.
Ternyata ada Eji Smokehouse yang sempat viral di sosial media.
Berdiri sejak 2015.
Eji Smokehouse merintis usahanya di rumah.
Jika aroma daging dan telur yang dipanggang.
Dipadukan dengan roti, bawang, dan keju.
Menarik perhatian pengunjung.
Dagingnya terlihat empuk dan juicy ya.
Kalau gitu saya mau pesan ini aja ah.
Ini sehari bisa ngejual berapa porsi sih, Kak? Nah, minimal 100 bisa ya. Minimal 100. Minimal ya. Wah, harapan ke
Nikah?
Tidak hanya makanan internasional,
Festival kuliner ini juga dilengkapi dengan jajanan nasional.
Seperti kerak telur, tahu kejrot, hingga gulali.
Ternyata ada juga es gentong dan kue ape.
Bagi yang cari makanan berat,
Ada empal gentong khas Cirebon.
Dengan menu lengkap.
Hingga mie kangkung yang dihidangkan selagi panas.
Tapi di udara yang panas seperti ini,
Kalau kita pesan minuman yang dingin dan manis.
Dengan topping durian nikmat satu ini.
Dia manisnya juga seimbang ya.
Mungkin karena ada susunya.
Jadi tidak begitu manis.
Yang nyelekit gitu.
Tidak hanya saya,
Semua pengunjung pun menyambut baik festival ini.
Mungkin kan udah 4 hari pada ya.
Ya kalau enggak.
Kalau kayak gini dibuat sebulan sekali gitu.
Juga boleh juga sih.
Benar-benar ngelihat iklannya jadi bikin lapar sih.
Akhirnya jadi ke sini.
Bela-belain ke sini loh.
Bagi yang belum sempat datang,
Akan ada festival kuliner selanjutnya.
Yang mungkin lebih dekat dari rumah Anda.
Dan jangan lupa.
Untuk membuka akun Aloprime,
Setiap transaksi di atas Rp20.000.
Bekasi, Jawa Barat.